Sejak bersamanya, hidupku seperti bahagia.
Dia membawaku terbang jauh.
Aku pun semakin terpikat.
Hingga akhirnya jatuh terjerat.
Dan dia menghancurkan hidupku.